Kita beralih ke topik lain, sebuah puisi yang dibacakan Sukmawati Soekarno Putri.
Dalam sebuah acara fashion beberapa waktu lalu menuai kontroversi.
Isi dari puisi ini ramai menjadi perbincangan di lini masa tanah air.
Karena menyinggung tentang syariat Islam.
Ku tak tahu syariat Islam.
Yang kutahu, Sari Konde Ibu Indonesia sangatlah indah.
Lebih cantik dari cadar dirimu.
Gerai tekukan rambutnya suci, sesuci kain pembungkus wujudmu.
Rasa ciptanya sangatlah beraneka, menyatu dengan kodrat alam sekitar.
Jari jemarinya berbau getah hutan, peluh tersentuh angin laut.
Di sejumlah baitnya, Sukmawati menyinggung Lihatlah.
Soal syariat Islam.
Puisi kontroversial Sukmawati menuai reaksi dari berbagai kalangan. Saat penglihatanmu semakin
Karena dituding sebagai penistaan agama.
Pengurus Persaudaraan Alumni 212 Kapitra Ampera termasuk di antara pihak-pihak.
Yang menganggap puisi ini mengandung unsur penistaan agama. Jika kau ingin.
Tidak hanya itu, sejumlah politikus dari beberapa fraksi Partai Islam.
Turut tersinggung terhadap isi puisi tersebut.
Gerakan Nasional Pengawal Fatwa GNPF Ulama pun
Berencana melaporkan putri Presiden Soekarno tersebut ke Bareskrim Polri. Aku tak tahu Syarihina.
Yang kutahu, suara kidung Ibu Indonesia sangatlah elok.
Puisi Sukmawati Soekarno Putri berjudul Ibu Indonesia menuai polemik.
Puisi ini dianggap mengandung unsur penistaan agama.
Namun adik Sukmawati, Guruh Soekarno Putra mengatakan
Puisi itu tidak bermaksud menyinggung syariat Islam.
Guruh mengajak seluruh pihak untuk berpikiran jernih dalam memaknai puisi Ibu Indonesia.
Guruh mengatakan pemaknaan terhadap isi puisi.
Tergantung dari persepsi pendengar.
Sehingga ia memaklumi jika muncul berbagai reaksi menanggapi puisi tersebut.
Namun Guruh menegaskan puisi Sukmawati tidak menyinggung suku, agama, ras, dan antar golongan.
Ataupun mengandung unsur penistaan agama.
Saya bisa mengerti apa isinya itu, maksudnya apa.
Saya bisa mengerti.
Artinya bukan untuk.
SARA dan sebagainya, bukan apa.
Sesuatu yang bagaimana gitu.
Tapi melihat Mbak Sukmawati membawa-bawa syariat Islam ini kan yang menjadi
Munculkan reaksi begitu.
Ya itulah ya mungkin.
Ya itulah yang terjadi gitu.
Tapi tentunya apa.
Yang kita inginkan adalah.
Kita ini semuanya berpikir jernih.
Berpikir dan berbuat bijaksana dalam segala.
Adakah komunikasi Mas Guru dengan Mbak Sukma setelah puisinya kemarin akan menyampaikan atau menanggapi gitu dari Mbak Sukma, Mas? Kami.
Nggak membicarakan soal itu, saya ketemu Mbak Sukma.
Puisi Sukmawati Soekarno Putri berjudul Ibu Indonesia yang dibacakan saat pagelaran Indonesia Fashion Week di Jakarta beberapa waktu lalu menuai pro dan kontra.
pengurus wilayah nadatul ulunaraya soekarno putri menuliskan
Jawa Timur menyayangkan isi puisi ini.
Dan memerintahkan GP Ansor untuk melaporkan Sukmawati ke Polda Jatim.
Dalam konferensi pers yang digelar di kantor pengurus wilayah Nahdlatul Ulama Jatim,
Ketua PWNU Jatim Kiai Haji Hasan Mutawakil Alalah.
Puisi Sukmawati jelas menabrakan nilai-nilai agama.
Seperti azan dan jilbab dengan budaya Jawa.
Menurut Mutawakil, substansi puisi Sukmawati sangat bertentangan dengan sikap Bung Karno yang sangat menghormati agama.
Dan menghormati.
Siang.
Agar tidak ditunggangi pihak-pihak tertentu.
PWNU Jatim meminta masyarakat tetap tenang.
Dan tidak menanggapi puisi ini secara emosional.
Untuk itu ia juga meminta GP Ansor Jatim untuk melaporkan kasus ini ke Polda Jatim.
Oleh karenanya, pengurus wilayah NU sangat menyayangkan.
Substansi dari puisi yang disampaikan oleh Ibu Sukma itu.
Di satu sisi.
Di sisi lain, PWNU menghimbau kepada masyarakat, terutama umat Islam.
Untuk tenang, jangan mudah terprovokasi.
Sebagai Badan Otonom Nahdlatul Ulama.
Siap menindaklanjuti apa yang menjadi pernyataan dari PWNU.
Jadi setelah ini akan kita tindak.
Pihak-pihak yang terkait.
Yang berkompeten dengan pernyataan dari PWNU. Mungkin bisa ke Polda, ke aparat lain yang bisa menindaklanjuti.
Ya, untuk mengulas puisi ini kami berbincang dengan Acep Iwan Saidi.
Pakar semiotika dari Institut Teknologi Bandung.
Selamat sore, Kang Acep.
Selamat sore. Ya.
Iya, Kang Acep, banyak yang kemudian tersinggung dengan puisi ini.
Menistakan agama Islam.
Tapi kemudian ada pendapat ini.
Dari Adik Sukmawati, guru yang menganggap
Sebetulnya puisi ini tidak bermaksud untuk menyinggung SARA.
Kalau Anda sendiri setuju dengan pendapat yang mana?
Puisi ini memainkan pertentangan-pertentangan ya.
Dia memainkan dalam sajak itu oposisi biner ya.
Dan ini jelas memang mempertentangkan.
Pertama misalnya mempertentangkan Konde.
Dengan apa namanya cadar.
Kemudian mempertentangkan azan dengan musik kidung.
Dari situ sebetulnya ini sudah sangat eksplisit.
Bahwa mau tidak mau memang sejarah bahasa.
Sajak ini menyinggung ke persoalan agama ya.
Dan sajak ini sebetulnya juga secara estetika.
Sebenarnya tidak bagus saja ini ya.
Jadi lebih menunjukkan satu ekspresi yang.
Menurut saya kalau tadi Mas Guru bilang.
Kita harus berpikir jernih, bijaksana, dan lain-lain.
Justru saya tidak menangkap ada kejernihan.
Dan ada kebijaksanaan pada sajak ini.
Jadi kalau saya juga menulis saja.
Ketika saya menulis sajak.
Hati, tentang sukma.
Dan kalau saya mengatakan itu.
Maka pada sajak itu.
Sajak ini menurut saya sudah kehilangan hati gitu loh.
Kehilangan sukmanya sendiri.
Jadi ada kata-kata yang begitu eksplisit.
Yang mau tidak mau secara sosiologis.
Dia memang menyinggung umat.
Dalam hal ini umat Islam.
Mbak Sukma mengatakan bahwa.
Ini perasaan sekelompok orang.
Lalu dia membahasakan.
Sekelompok orang itu.
Tapi bukankah juga ada sekelompok orang lain?
Yang lebih besar, yang lebih banyak jumlahnya.
Jadi di mana letak apa namanya kebijaksanaan?
Di sana, di mana letak.
Kejernihan dan di mana letak puisi.
Jadi saya sendiri tadi pagi.
Langsung membuat satu puisi.
Ya menanggapi puisi ini karena saya sendiri merasa.
Kemudian terbawa emosi.
Tapi saya tidak mau kemudian.
Mengungkapkannya di dalam bentuk yang sama.
Saya mencoba merangkai sesuatu yang.
Nggak bisa dipertentangan antara.
Misalnya Konde dengan apa itu namanya.
Justru menurut saya konde dan cadar.
Nggak bisa kita mempertentangkan kidung dengan azan.
Itu nggak bisa.
Nggak balance pertimbangan-pertimbangan itu.
Pertentangan-pertentangan itu jadi nggak seimbang.
Jadi bukan pada tempatnya.
Hal-hal yang kidung itu kan.
Sukma, tentang Tuhan, dan lain-lain.
Dan menurut saya itu justru relevan.
Jadi bagaimana kemudian itu dipertentangkan ya.
Kemudian cadar dan apa.
Saya membaca bahwa Konde itu.
Adalah satu perisai yang dimiliki oleh
Dan cadar juga perisai ya.
Berawal dari peradaban manusia.
Dari kebudayaan tentang konde itu.
Tapi kemudian cadar itu.
Bersumber dari nilai-nilai keagamaan.
Dan ini menurut saya tidak bisa dipertentangkan.
Dan sudah sangat jelas.
Soekarno menurut saya mengajarkan bahwa.
Pertentangan-pertentangan ini seharusnya terjadi.
Jadi saya melihat ini yang.
Tidak ada hati di dalam sajak itu.
Yang sesungguhnya harusnya sajak itu.
Penuh dengan ungkapan hati.
Ungkapan dari Sukma begitu ya.
Kalau kemudian Anda katakan tadi.
Apakah memang sajak yang dibuat oleh Sukmawati ini
Tujuannya adalah memang ingin.
Memicu kontroversi begitu?
Saya tidak berkompeten untuk
Menyampaikan apa namanya.
Tujuan si apa namanya si penulisnya. Ya.
Saya hanya membaca teksnya.
Bahwa sajak ini akan memunculkan kontroversi.
Karena dia mempertentangkan hal-hal yang sudah sangat jelas.
Sudah sangat eksplisit.
Saya sering mengatakan.
Kalau sajak begitu eksplisit.
Apalagi sajak yang kemudian menyinggung beberapa pihak secara horizontal seperti ini.
Ya apa gunanya sajak gitu loh ya.
Jadi nggak usahlah menulis saja.
Pada titik ini menurut saya.
Sajak menjadi semacam wahana untuk menyampaikan.
Ya, ada betulnya juga.
Itu ada indikasi kebencian.
Jadi saya ini sangat disayangkan dari seorang Mbak Sukma ya.
Yang kita tahu beliau putra proklamator kita.
Yang sangat disegani, yang sangat dihargai gitu loh.
Jadi loss menurut saya ini agak keterlaluan gitu.
Kelewatan membuat ini.
Terlalu apa namanya?
Apa namanya, realitas dari satu sisi.
Tidak mempertimbangkan banyak hal dan seperti itu.
baik kang acep
Saya melihat sekali lagi.
Saya melihat tidak ada hati di dalam sajak ini.
Yang seharusnya sajak itu penuh dengan hati gitu loh.
Kalau kemudian di awal puisi tersebut.
Ada kata-kata saya tidak tahu syariat Islam.
Apakah ini kemudian bisa menjadi pembelaan?
Bahwa memang tidak ada niat untuk menistakan agama.
Kalau tidak tahu syariat Islam.
Jangan membandingkannya dengan yang lain dong.
Justru kalau mau membandingkan dengan lain itu harus tahu gitu loh.
Masa kita membandingkan sesuatu yang kita tidak tahu?
Beda dengan apa namanya?
Syairnya Iwan Fals.
Ketika dia mengatakan.
Saya tidak tahu tentang moral, tapi bla bla bla.
Itu dia kritik terhadap kekuasaan.
Seperti juga dilakukan Rendra.
Hubungan-hubungan horizontal di antara umat.
Di antara kita semua.
Kalau kritik itu terhadap kekuasaan, barangkali.
Akan jadi lain persoalannya. Ya.
Ini menyangkut hal-hal yang paling substansial di dalam hidup.
Yaitu keyakinan-keyakinan beragama.
Baik, kalau kemudian kita bicara masalah kritik.
Kita ingat dulu ada cerpen Langit Makin Mendung.
kemudian yang dimuat di majalah sastra tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Apakah Anda melihat ada kemiripan dengan sajak Ibu Indonesia ini?
Langit makin mendung itu masih simbolik ya.
Kalau ini kan sangat transparan menurut saya.
Indonesia menurut saya yang.
Ini sepertinya memang bahasanya tidak berteriak ya.
Seperti sajak-sajak pamflet.
Tapi dia sangat transparan.
Dia sangat eksplisit.
Dalam sejarah Indonesia.
Kita mengenal, saya membaca.
Pram ya, saya menyusun tesis tentang Pramoedya Ananta Toer.
Tapi nggak sampai kemudian.
Sinis terhadap Islam misalnya tidak sampai.
Paling-paling beliau menyerang tentang haji dan seterusnya gitu.
Azan itu satu jantung di dalam.
Ini orang memang akan sangat tersinggung gitu.
Ya, azan itu misalnya.
Mengganggu orang, karena keras dan lain.
Bahwa kemudian ada orang yang apa namanya.
Yang merasa terganggu dan lain-lain.
Nah, di situlah sebetulnya sajak.
Seorang penyair, seorang budayawan.
Bagaimana menyentuh situasi ini.
Fakta itu dengan halus.
Bukan kemudian mempertajamnya.
Kalau ini kan mempertajamnya.
Tapi kalau misalnya kita melihat tadi ada
Ada orang yang kecewa, ada orang yang sakit hati dan lain-lain.
Karena terganggu malam-malam.
Subuh-subuh ada azan.
Nah, itu harusnya dilihat dari.
Dari hati bagaimana.
Apa namanya, menetralisir itu.
Azan itu bukan semata-mata.
Tapi juga mengingatkan kita untuk al azan subuh nih ya.
Mengingatkan kita untuk bangun tidur gitu kan.
Bangun dari tidur, daripada lelap tertidur.
Itu kan kalau kita melihatnya dari sisi yang positif.
Semuanya akan positif gitu loh. Ya.
Jadi pada titik itulah misalnya.
Toleransi dan lain-lain.
Itu mestinya terjaga gitu loh.
Saya melihat justru sajak ini.
Ini ya, meruntuhkan.
Meruntuhkan apa yang kita percaya sejauh ini tentang toleransi itu gitu loh.
Jadi wajar kalau kemudian banyak
Seorang seniman, seorang budayawan.
Kalau melihat fenomena.
Fenomena pertentangan seperti ini bukan mempertajamnya gitu loh.
Ya, dan sajak ini sekali lagi menjadi mempertajam itu. Baik, jadi wajar kalau kemudian banyak orang yang tersinggung begitu ya, Kang Acep ya?
Ini menurut saya yang berbahayanya di situ.
Baik, baik, baik. Jadi.
Wajar kalau kemudian banyak orang yang tersinggung.
Kita akan tunggu karena ini juga akhirnya masuk ke dalam ranah hukum, kita akan tunggu proses selanjutnya seperti apa.
Iwan, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
terima kasih sudah bergabung di cnn indonesia newsroom